Sebaiknya aku mencari seorang warga.
Untuk menemani nenek ini.
Tanah yang aku rindukan.
Setelah 5 tahun mengembara.
Akhirnya aku kembali.
Sedang melihat apa Kisanak?
Raden Walang Sungsang.
Benar aku, Paman.
terima kasih untuk kami
Selamat datang kembali di Pajajaran, Raden.
Terimalah hormat kami.
Akhirnya Raden pulang.
Kami sangat merindukan Raden.
Berdirilah, Paman.
Saya terima hormat Paman.
Kau muncul juga.
Akan kulaksanakan tugasku dengan baik.
Tinggallah bareng sehari di kampung kami, Raden.
Untuk mengobati rindu kami.
Terima kasih, Paman.
Tapi saya harus kembali ke Pajajaran.
Ayahanda Prabu pasti sudah menunggu.
kenapa sampai siang
Kenapa sampai siang?
Belum ada kabar nih Mas Rara Santang.
Seharusnya racun itu sudah bekerja.
Terjadi sesuatu di kamar Nimas Rara Santang?
Terjadi sesuatu naon?
Cobalah kamu periksa.
Barangkali Nimas Rara Santang.
Sedang membutuhkan bantuan seseorang.
Pan di ditu geus aya si Omas.
Kamu turuti saja perintahku.
Jangan banyak bicara.
Baik, Gusti Ratu.
Sekarang berada di Wisma Subanglarang, Rai. Jadi, Nimas Rara Santang masih segar bugar.
Asal kamu tahu.
Rai Prabu Siliwangi akan keluar dari semedinya, Rai.
Aku seperti mendengar suara orang merintih kesakitan.
mas ini berulang wajib
Nenek, sabar Nek, aku bantu ya.
Tarik kaki nenek.
Terima kasih, Nak.
Untung kamu lewat sini.
Aduh, sakit kaki nenek.
Kisanak, kasihanilah saya.
Saya dari pagi belum makan.
Aku hanya seorang pengembara, Nyai.
Aku tidak punya uang.
Tetapi kami ada makanan.
Anggini, keluarkan kesaktianmu. Berikan ibu ini makan.
Karena guru yang meminta.
Aku akan memberikan makanan untuk dia.
Pinteran Ini untuk ibu.
Kalian pikir saya ini monyet?
Apa susahnya, Guru?
Wah, bilang dong dari tadi.
Apa yang terjadi sebenarnya?
Di tanah yang serba subur seperti ini, kenapa ada begitu banyak pengemis?
Ini untuk kalian.
Kalian bagi rata.
Jangan sampai kalian berebutan.
Kenapa Kisanak memberi uang dan perhiasan untuk mereka?
Kalau kamu mau, minta saja bagianmu.
Tidak usah kamu banyak tanya.
Kalau Kisanak memberikan.
Uang kepada mereka dengan cara seperti itu.
Itu tidak mendidik mereka untuk bekerja.
Semakin banyak keanehan di kampung ini.
Apa sebenarnya yang terjadi?
Aku harus mencari tahu.
Sebaiknya aku mencari seorang warga.
Untuk menemani nenek ini.
Akan kurusak wajah.

Mengenalimu lagi.
Maling! Maling!
Tolong aku, Nek.
Maafkan kami, Nek. Pergi. Ah, kebetulan sekali.
Putra Siliwangi dikejar-kejar sebagai maling.
Terima kasih ya.